Satu berita tentang korupsi bersama-sama, korupsi massal.
Dan kita prihatin banget ya atas terjeratnya 41 anggota DPRD.
Serta Wali Kota Malang dan ratusan orang yang tergabung dalam Aliansi Masyarakat Anti Korupsi.
Ini melakukan istighosah dan juga doa bersama.
Wah, ini dia, memang pantas untuk dirukiah itu ya.
Atas penangkapan ini hanya tersisa 5 anggota DPRD Kota Malang.
Tiga di antaranya merupakan anggota lama.
Lalu apa yang membuat mereka masih aman? Kita lihat.
Subur Triyono adalah satu dari tiga anggota DPRD Kota Malang.
Yang lolos dari jerat status tersangka kasus gratifikasi pembahasan APBD 2015.
Yang membelit 41 koleganya.
Subur adalah orang pertama yang diperiksa KPK.
Ia juga sempat mengembalikan uang yang diduga suap di pengadilan saat bersaksi di sidang Tipikor Surabaya.
Padahal, Subur sempat protes karena nominal yang ia terima lebih kecil dari anggota lain.
Uang gratifikasi dibagi antara 12 sampai 50 juta rupiah. Memang masalah ini kan masih
Masih berjalannya sidang-sidang yang berjalan di Tipikor di Surabaya. Mungkin ini kan belum final. Kemarin kan yang vonis ini Kepala Dinas PU-nya dan Pak Ketua Dewan saya, mantan Ketua Dewan. Artinya keterangan saya yang dimaksud kooperatif itu sudah saya jelaskan sebenarnya di dalam sidang.
Dua anggota lama lain yakni Priyatmoko dan Tutu Handayani juga aman untuk sementara waktu.
Kondisi kesehatanlah yang menyelamatkan mereka.
Priyatmoko kini mengalami gangguan kejiwaan, sedangkan Tutu sakit keras.
Keduanya merupakan anggota fraksi PDIP.
Sedangkan dua anggota DPRD lain, Abdul Rahman dan Nirma Kris Desinidia,
Merupakan anggota Dewan Pergantian Antar Waktu pada 2017.
Keduanya belum menjabat saat uang hasil lancung itu dibagi-bagi.
Terkait penangkapan anggota DPRD Kota Malang,
Sejumlah partai melakukan pergantian antar waktu atau PAW secara massal.
Untuk melancarkan proses pergantian ini,
Pemerintah Provinsi Jawa Timur membentuk satuan tugas dengan target penyelesaian pada Sabtu 8 September.
Hingga Kamis sore, tiga partai sudah menyetorkan nama-nama calon anggota DPRD Kota Malang.
Dalam pergantian antar waktu tersebut.
Ditahannya 41 anggota DPRD dan Wali Kota Malang memunculkan keprihatinan warga.
Istighosah dan doa bersama pun dilakukan warga di halaman gedung DPRD Kota Malang.
Warga berharap Kota Malang segera pulih dan dapat mengambil pelajaran dari peristiwa ini.
Harapannya ke KPK sesuai dengan apa yang dilakukan oleh mereka-mereka.
KPK harus tegas, KPK harus sesuai dengan aturan yang ada.
KPK tidak boleh nyeleweng ke sana, tidak boleh nyeleweng ke sini.
Kerjakan sesuai dengan aturan.
Kami masyarakat Kota Malang yang didukung aliansi seluruh kampus Kota Malang.
Usai doa bersama, warga membubuhkan tanda tangan sebagai bentuk dukungan kepada KPK.
Untuk membersihkan Kota Malang dari korupsi.
Aksi diakhiri dengan menyalakan lilin di depan DPRD dan Balai Kota Malang.